Pemerintah membuka wacana untuk menambah libur Lebaran 2018 sebanyak 2 hari.
Hingga saat ini tiga kementerian masih melakukan kajian terhadap rencana kebijakan ini.
Sebelumnya wacana ini dianggap mampu mengantisipasi kemacetan dan bolos kerja para pegawai swasta dan pegawai negeri sipil.
Jika kebijakan ini telah terrealisasi, maka libur Lebaran akan ditambah pada tanggal 11 dan 12 Juni.
Tiga kementerian yakni Kementerian Agama, Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Serta Kementerian Ketenagakerjaan masih melakukan kajian karena kebijakan ini memerlukan keputusan bersama tiga menteri.
Salah satu pertimbangan dalam kebijakan ini adalah pengaruh tambahan libur terhadap pelayanan publik.
Adapun terkait dengan wacana ya, penambahan 2 hari untuk cuti bersama.
Saat ini masih.
Dalam pembahasan dan dalam hal ini dikoordinasikan oleh Kementerian Koordinator PMK.
Tentu nanti akan mengundang kementerian terkait, termasuk ya Kementerian Agama, Kementerian Tenaga Kerja, dan Kementerian Pan-RB.
Nanti kita lihat saja keputusan dari Kementerian Koordinator PMK.
Yang tentu nanti akan dituangkan dalam revisi surat keputusan bersama.
Karena memang kan sudah ditandatangani untuk tahun 2000.